Jasa Marga menggelar acara pembubaran Tim Satgas Jasa Marga Siaga Operasional Natal 2021 dan Tahun Baru 2022 serta pelayanan Jasa Marga Siaga 2022.
Jasa Marga juga mengapresiasi roadster Jasa Marga yang telah memberikan pelayanan terbaik kepada pengguna jalan tol.
PT Jasa Marga Persero Tbk menggelar acara pembubaran Tim Satgas Jasa Marga Siaga Operasional Natal 2021 dan gelar pelayanan Jasa Marga Siaga 2022 Rabu pagi di eks Gerbang Tol Cibubur Utama kilometer 14A.
Para roadster Jasa Marga diapresiasi atas pelayanan Natal 2021 dan Tahun Baru 2022 pada 17 Desember 2022.
Hingga 3 Januari 2022 lalu.
Roadster Jasa Marga terus memberikan pelayanan optimal kepada pengguna jalan tol di gerbang tol, rest area, serta di ruas jalan tol Jasa Marga Group.
Dalam mengikrarkan semangat dan komitmen memberikan pelayanan terbaiknya, Jasa Marga juga mengukuhkan tim Satuan Tugas Jasa Marga Siaga 2022 dengan tagline "Bergerak Cepat, Pelayanan Meningkat, Pelanggan Selamat."
Seluruh roadster Jasa Marga yang telah memberikan pelayanan optimal selama masa Nataru.
Dan sekaligus hari ini kita mengukuhkan kembali semangat kita dengan meneguhkan dan melaunch Jasa Marga Siaga 2022.
Jasa Marga Siaga 2022 adalah peningkatan kesiagaan pelayanan di dalam semua jenis transaksi, di dalam semua jenis layanan Jasa Marga.
Kepuasan pelanggan. Jadi dari sisi kelancaran, keamanan, dan kenyamanan pengguna jalan.
Hari ini kita hadirkan 23 jenis kendaraan layanan kami untuk pengguna jalan ya.
Kami memiliki kendaraan seperti ini kurang lebih hampir di atas 300 unit.
Terdiri dari 23 jenis.
Itu untuk pelayanan dari layanan transaksi, layanan lalu lintas, layanan konstruksi, layanan pemeliharaan. Ya.
Untuk 1.250 km jalan tol di seluruh Indonesia.
Yang dioperasikan Jasa Marga Group.
Jasa Marga mencatat dibanding periode yang sama tahun lalu, ada peningkatan jumlah kendaraan dan penurunan angka kecelakaan yang cukup signifikan pada libur perayaan Natal 2021 dan Tahun Baru 2021.
Dari tanggal 17 Desember sampai dengan tanggal 2 Januari 2020.
Memang terjadi peningkatan pergerakan, peningkatan lalu lintas dibandingkan dengan Nataru tahun lalu.
Yang bergerak di tahun ini meninggalkan dan kembali ke Jakarta itu sekitar 2,5 juta kendaraan.
Nah, itu kalau dibandingkan dengan tahun 2020, Nataru yang lalu, pada saat pergerakan meninggalkan Jakarta itu peningkatan sekitar 10%.
Kemudian kembali ke Jakarta itu peningkatan sekitar 15%.
Jadi ini terjadi memang peningkatan yang cukup signifikan menurut kami.
Dan angka tersebut kami pantau dari tiga arah.
Tadinya sekitar 100 kejadian.
Kecelakaan di tahun 2020, periode yang sama di 2021 ini hanya sekitar 50 kecelakaan.
Jadi penurunan 53% dari kejadian kecelakaannya.
Jadi alhamdulillah di tengah peningkatan angka lalu lintas, namun kecelakaannya bisa diturunkan.
Sebagai operator jalan tol pertama dan terbesar di Indonesia,
Jasa Marga terus berupaya meningkatkan kualitas layanan melalui berbagai terobosan dan inovasi.
Demi kenyamanan, keamanan, dan keselamatan bagi pengguna jalan tol.